Untuk mengetahui situasi terkini di gedung KPK, kita sudah terhubung bersama koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Selamat pagi menuju siang, Maria. Ini apakah Menteri Pertanian sudah tiba di gedung KPK dan apa agenda pemanggilannya ke KPK pada hari ini?
Selamat pagi jelang siang Monika dan juga Sarah.
Untuk Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo, kami belum melihat yang bersangkutan hadir di gedung KPK Jakarta.
Memang pada pemanggilan kali ini atau pemanggilan pada hari Senin 19 Juni 2023 dijadwalkan.
Pemanggilan pukul 9.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Tapi sampai dengan saat ini kami belum melihat Syahrul Yassin Limpo tiba di gedung KPK Jakarta.
Pemanggilan ini memang merupakan pemanggilan ketiga, namun kami juga mempertanyakan hal tersebut kepada pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan PLT juru bicara KPK Ali Fikri sempat menyebutkan bahwa panggilan ini adalah panggilan ketiga di ranah penyelidikan.
Pihaknya juga sempat menyebutkan bahwa sesungguhnya menjadi suatu kerugian bagi seorang yang kemudian dimintai keterangannya.
Atau diundang ke KPK untuk memberikan keterangannya kemudian tidak datang.
Dikarenakan ada beberapa hal yang sesungguhnya ingin diklarifikasi oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tetapi lebih jauh lagi, Monika dan juga Sarah, bahwa kami juga mendapatkan informasi.
Gelar perkara atau ekspos perkara dari kasus dugaan korupsi yang ada di Kementerian Pertanian.
Terkait dengan suap maupun gratifikasi ini sesungguhnya sudah dilakukan.
Gelar perkara pada 13 Juni 2022.
Dan dalam proses gelar perkara tersebut ada beberapa hal yang menarik yang untuk bisa dicermati.
Di antaranya adalah persetujuan dari seluruh proses gelar perkara tersebut untuk menaikkan dari perkara ini.
Dari ranah penyelidikan menuju ke ranah penyidikan.
Yang artinya ketika suatu perkara dinaikkan ke ranah penyidikan maka ada tersangka yang memang sudah ditetapkan.
Dan kami mendapat informasi ada 3 tersangka paling tidak yang sudah ditetapkan oleh KPK.
Dalam kasus ini dan salah satunya diduga adalah Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Meskipun sampai dengan saat ini Monika dan juga Sarah, KPK masih menyebut bahwa permintaan kehadiran bagi Syahrul Yassin Limpo.
Hari ini masih terkait dengan proses penyelidikan.
Memang dari pihak KPK belum melakukan pengumuman secara resmi atau belum melakukan konferensi pers.
Terkait dengan penaikan status dari proses penyelidikan menuju ke penyidikan secara resmi bagi awak media maupun bagi masyarakat. Tetap.
Informasi yang kami dapatkan bahwa memang status tersebut sudah diberikan, tinggal menunggu surat perintah penyidikan.
Ataupun sprindik yang kemudian diterbitkan oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tapi tentu kemudian beberapa waktu yang lalu juga sempat bergulir kabar bahwa penetapan tersangka atau pemanggilan.
Terhadap Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo ini terkait dengan sesuatu hal yang berkait dengan politisasi atau politik.
Di mana kontestasi pemilu akan berlangsung pada tahun 2024 mendatang.
Tetapi ini juga sudah ditepis oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi bahwa proses penyelidikan yang dilakukan KPK terhadap Syahrul Yasin Limpo.
Sudah berlangsung sejak 16 Januari 2023, artinya sudah sekitar 6 bulan.
Dan tentu saja sebelum adanya proses penyelidikan dilakukan, tentu ada pelaporan masyarakat terlebih dahulu yang kemungkinan berada di tahun 2000.
Dan untuk itu KPK menyatakan bahwa tidak ada unsur politis, ini memang ada hal-hal yang kemudian sudah ditemukan oleh KPK dalam proses penyelidikan.
Dan sudah ada dua alat bukti yang cukup untuk menetapkan seseorang menjadi tersangka maupun menjadi suspek dalam sebuah kasus dugaan korupsi.
Termasuk dalam korupsi di Kementerian Pertanian yang hari-hari ini menjadi perhatian yang cukup besar di masyarakat.
Sekali lagi kami menunggu bagaimana nanti apakah kemudian Syahrul Yassin Limpo akan datang ke gedung KPK Jakarta ataukah tidak.
Karena beberapa waktu yang lalu, 15 Juni 2023, pihak Syahrul Yassin Limpo sudah memberikan surat untuk tidak datang pada hari Kamis.
Dengan alasan pergi ke India dan kemudian meminta penjadwalan ulang pada 27 Juni 2020.
Karena setelah ke India, maka pihak Menteri Yasin Limpo akan kemudian berkunjung ke RRT dan juga ke Korea Selatan.
Tetapi kami juga mendapat informasi kemarin bahwa sejak kemarin atau selepas zuhur, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo sudah berada di Indonesia.
Tetapi kami sekali lagi di sini, Sarah dan Monica, belum tahu apakah kemudian Syahrul Yasin Limpo akan hadir di gedung KPK.
Untuk menjalani proses pemberian keterangan.
Pada hari ini ataukah tidak, kami menunggu bersama.
Kembali kepada Anda.
Baik, kita akan terus mengikuti bagaimana informasi terkini.
Apakah nanti Syahrul Yasin Limpo akan memenuhi panggilan ketiganya ke gedung KPK?
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Selamat bertugas kembali.